Oleh karena itu program-program program Keluarga Harapan, kemudian bantuan non pangan, bantuan sosial tunai,
Nah, kemudian memang dengan semakin menurunnya pandemi COVID-19 ini,
Walaupun kita harus tetap waspada, tentu juga sudah kelihatan bahwa terjadi pertumbuhan ya.